Kita ke kasus lainnya, pihak kepolisian Resort Mimika ini membenarkan insiden penembakan mobil di areal tambang milik Freeport oleh orang tak dikenal.
Dan penembakan sekitar pukul 13.04 waktu Indonesia Timur ini tepatnya di mile 60 jalan satu-satunya menuju area ketinggian Tembagapura.
Penembakan terjadi saat seorang warga bersama anggota Brimob sedang menuju dataran tinggi Tembagapura.
Tiba-tiba mobil ditembak dari arah kiri mengenai mesin dan juga ban kanan belakang pecah.
Sedangkan seorang anggota Brimob mengalami luka terkena serpihan kaca mobil.
Dari tempat kejadian, polisi menemukan selongsong peluru dan beberapa dokumen Papua Merdeka.
Namun Kapolres Mimika mengaku belum mengetahui motif dan juga pelaku penembakan.
Ada penembakan ya terhadap rangkaian konvoi kendaraan dan personil kita sudah melakukan pertama tahapan evakuasi.
Kemudian juga sudah.
Mulai tadi melakukan olah TKP di mil 6.
Dari kelompok mana, Mbak? Ya.
Dari kelompok mana?
Itu ada penembakan dari orang tak dikenal.
Ini masih diidentifikasi orang yang melakukan penembakan terhadap konvoi tersebut.
Dan sebelumnya peristiwa penembakan ini terjadi saat mobil Freeport yang dikawal oleh dua anggota Brimob melintas di Mile 60 Timika pada Kamis siang.
Akibat peristiwa ini seorang anggota Brimob Barada R. Arga.
Terluka akibat terkena serpihan peluru.
Sementara mobil yang ditumpangi mengalami kerusakan karena bagian mesin, ban, serta badan mobil terkena tembakan.
Jadi kita belum tahu motif secara gamblang ya.
Memang kita sudah identifikasi ada beberapa titik di kilometer 60.
Itu ada sering terjadi gangguan-gangguan Kamtibmas yang dilakukan oleh kriminal bersenjata.
Baik itu dilakukan oleh mereka terhadap masyarakat.
Yang melintas di sekitar sana, ya, itu juga sering terjadi demikian.
Kita sudah identifikasi dari beberapa kelompok yang ada di atas itu.
Namun kita harus kita dalami apakah ini kelompok A atau kelompok B.
Tentu ini perlu pendalaman secara mendalam karena tadi itu situasinya berkabut.
Jadi tidak secara gamblang terlihat dengan jelas.